Ya, Tante kebayang sih betapa terguncangnya Andin setelah kejadian itu.
Iya tante, kata dokter trauma yang dialami Andin ini cukup mendalam sih.
Terutama dia itu traumanya akan kambuh ketika dia bertemu dengan lawan jenis atau laki-laki.
Iya, makanya sampai Pak Surya juga dia.
Nah itu, dia sama Om Surya aja.
Terima kasih ya Allah. Engkau telah mengirimkan malaikat kecil dalam wujud Reina dan Askara.
Sebagai penguat aku di saat kondisiku lagi hancur.
Aku benar-benar merasa di titik terbawah sekarang.
Dan Ricky benar-benar sudah menghancurkan aku.
Jadi gitu ceritanya, Mir.
Saya jujur belum pernah melihat Andin seperti ini.
Dan itu membuat saya hancur sebetulnya.
Ini Ricky udah bener-bener kelewatan banget, Om.
Saya permisi.
Gue harus kerahin teman-teman gue nih jalanan nih.
Percaya Ricky nih.
Halo, gue butuh bantuan lu pada dong.
Butuh lu pada nyari seseorang nih. Dia ini buronan polisi.
Ntar gue kirim fotonya buat lo ya.
Jangan sampai lu pada ngotorin tangan lo buat ngegebuk dia atau apa pun itu.
Kasih tau sama yang lainnya.
Ini orang tuh licik banget, licin banget.
Berkali-kali udah pengen ditangkap sama polisi tapi lolos aja.
Pokoknya lo pada semua harus hati-hati.
Kalau ngelihat itu orang langsung dikepung.
Diringkus ya. Lu telepon polisi biar polisi yang beresin.
Ngerti kan lu pada?
Iya Mir, gue paham.
Lagian, kalau udah berkali-kali lolos, kenapa nggak dari dulu sih lo bilang ke gue?
Iya, gue ngerti. Cuman kan gue dari kemarin tuh gue nahan dulu.
Tapi sekarang gue udah gak tahan dah. Pokoknya lu pada harus tangkep tuh orang.
Soalnya Andin yang jadi korbannya.
Hah? Bu Andin yang soiblo itu di penjara, Mir? Yang lakinya baik itu kan?
Iya, lakinya baik, Andinya juga baik banget.
Hah, gimana gue gak kesel.
Oke, siap. Beres, Mir. Jadi tenang aja.
Oh ya, jangan lupa kirim fotonya.
Biar kita langsung gerak, oke?
Ini nih gue langsung kirim.
Harus ketangkep lu.
Nah, gimana? Nih, perhatiin baik-baik.
Kita disuruh cari nih orang, ya. Kita tangkap terus kita serahin ke polisi.
Ya, udah, tangan kita nggak usah kotor-kotor. Nggak usah diapa-apain deh.
Kita cari aman aja.
Sebar semua, Bang.
Oke, siap. Ini gue kirim ke lo ya, dan ke yang lain juga.
Saya tadi habis telepon teman-teman saya yang di jalanan semua, Om.
Saya minta bantuan mereka untuk cari Ricky.
Supaya Ricky tuh langsung cepet diringkus gitu loh, Om.
Kamu dari dulu memang selalu perhatian sama Andin.
Kalau boleh, kalau nanti Ricky ketangkep.
Ya Om, soalnya Andin kan udah kayak saudara buat saya, Om.
Keluarga saya selain emak saya ya ada Andin, ada om, ada tante.
Ada orang-orang semua yang di Pondok Pelita udah kayak keluarga saya.
Ada satu orang sih yang bukan.
Saya anggap keluarga.
Mungkin Om tahu kan siapa kan, Om.
Saya paham kenapa semua orang marah sama Elsa.
Saya pun marah sama Elsa.
Yang penting sekarang Andin.
Mudah-mudahan keadaan dia cepat membaik.
Soalnya saya kasihan banget, Om.
Semenjak Pak Bos hilang.
Andin tuh kayaknya menderita mulu, ada aja masalahnya, Om.
Saya nggak mau dia dijahatin sama orang lain.
Saya nggak mau, makanya saya tuh walaupun kemarin saya udah dipecat sama Andin.
Kita masih mau jaga di luar gerbang tuh seperti itu, Om.
Saya nggak mau dia dijahatin sama orang lain.
Satu sisi kamu membantu om juga.
Apa Anda sudah ada rencana untuk ke depannya?
Agar Ricky ini segera tertangkap.
Saya agak serba salah sih.
Untuk saat ini karena saya nggak mau dituduh kerjasama dengan Ricky.
Membantu dia selama dia menjadi buronan.
Dengan kekhawatiran Anda.
Apalagi mungkin selama.
Dia menjadi buron.
Menghubungi Anda ya?
Bisa jadi ini pertanyaan jebakan.
Ya, memang dia sering menghubungi saya.
Tapi ketika saya menolak.
Dia malah mengancam keselamatan keluarga saya.
Mau papa saya, keluarga Mbak Andin.
Ya seperti sekarang yang terjadi.
Karena saya menolak kemauan dia.
Ya, ya, saya paham dengan polanya dia.
Ketika keinginan dia tidak terpenuhi.
Dan kalau ancamannya nggak berhasil.
Dia akan melakukan sesuatu hal yang buruk.
Ya seperti kemarin itu.
Ya mungkin selama ini.
Bekerjasama dengan Ricky ini adalah sebagai simbiosis mutualisme ya.
Dengan Mbak Elsa.
Memanfaatkan Ricky sebagai kaki tangan Anda.
Anda bisa merasa aman.
Ricky lebih lincah dan lebih.
Ternyata dia lebih berbahaya lagi.
Akhirnya menjadi bumerang untuk Anda.
Mungkin nanti Anda yang akan bertanggung jawab.
Atas semua yang dia perbuat.
Padahal mungkin Anda.
Dia terlibat dengan.
Kenapa saya yang jadi memanfaatkan Ricky ya?
Saya kan udah jelaskan ke Anda.
Kalau saya itu terpaksa bekerja sama dengan Ricky.
Karena saya di bawah tekanan dia.
Bukan karena saya suka rela mengerjakannya.
Kayaknya udah cukup deh pembicaraan kita saat ini.
Saya rasa kamu mau menjebak saya.
Sesuatu yang tidak saya lakukan.
Dan satu lagi.
Tolong jangan bahas soal penjara lagi.
jangan bahas soal penjara lagi
Jangan ingatkan saya dengan penjara lagi.
Kamu pikir penjara itu enak?
Kontrol emosi Mbak.
Kita duduk lagi.
Dan untuk kebaikan Mbak juga.
Kita belum menemukan titik terangnya.
Sebelum saya minta maaf.
Anda merasa kurang nyaman ketika saya berbicara.
Kalau Anda bekerja sama dengan Ricky.
Saya mau ingatkan ke Anda.
Anda jangan lagi bekerja sama dengan Ricky.
Mungkin harusnya Anda membantu polisi untuk menangkap dia.
Kalau sampai berhasil.
Dan kalaupun dia nanti.
Mengirimkan tuduhan kepada Anda.
Kita bisa bantah bersama, Mbak.
Anda akan dianggap sebagai hero.
Oleh polisi karena Anda sudah membantu.
Menangkap orang itu.
Saya harus berhasil.
Meyakinkan Mbak Elsa.
Supaya dia mau bekerja sama untuk menangkap Ricky.
Tapi gimana caranya?
Kalau tidak ada polisi di belakang saya.
Saya nggak mau ya.
Kalau sampai kerjasama dengan polisi ini malah merugikan saya.
Sama sekali enggak.
Cara untuk menjebak Ricky adalah.
Harus mengajak Ricky bertemu.
ya doang sih
Jangan sedih lagi ya.
Kamu jangan ikutan sedih.

Mama tuh seneng.
Ada kamu di sini.
hanya ada dia
Kamu pasti bisa ngelewatin ini semua, Andin.
Mama percaya kamu adalah perempuan yang kuat.
Meski rasanya selalu ada Ricky di depan mataku.
Ya, Mama tahu.
Bayangan dan mimpi buruk itu masih ada.
Tapi kamu harus percaya, itu semua akan hilang.
Perlahan, namun pasti akan hilang.
Kamu orang yang kuat.
Kata bu guru, kita harus mikir yang baik-baik, mah.
Aku tadi.
Sini sama Njus juga loh.
Ancus udah pulang dari kampung, Ma.
Ya, ada Mirna di sini.
Boleh aku ketemu sama Mirna?
Ya udah aku panggilin ke depannya tante ya.
Sekalian aku tunggu di luar aja.
Sekalian tante juga mau keluar.
Panggil Mirna, biar mereka bicara di sini.
Bentar ya.
saya akan datang
saya sudah datang
tapi itu buka tenang
Kok kamu suuzon begitu?
Ya belum tentu lah.
Gak mungkin lah marah.
Cuma mau ketemu doang.
Kamu masuk aja.
Kamu tuh beruntung.
Andin mau ketemu sama kamu.
Saya mau ketemu aja nggak bisa.
Karena saya juga khawatir.
Andin kan masih trauma sama laki laki.
Masuklah.
Masuklah.
Seperti Pak Surya bilang masuk.
Temui Andin sebagai seorang teman.
Kan kamu temannya Andin.
Kamu masuk aja ke dalam.
Papanya nunggu di sini.
Papa sedih lihat kamu begini, Ndin.
Daripada kamu histeris lagi.
Papa memilih kamu tenang.
Biar papa di sini.
Yang menahan diri.
Pak Surya, you okay?
Aku mau ngobrol sebentar, boleh?
Yang mau kamu bicarakan?
Bicara dulu ya.
Kami tinggal dulu.
aku sedang tulis
Ya.
Permisi, dengan Pak Surya.
Ya, saya sendiri.
Ini ada titipan dari Ibu Sarah.
Oh ya, terima kasih ya.
Iya, sama-sama, Pak.
Udah dibayar kan?
Udah, Pak, udah.
Makasih ya.
Mama ngirimin baju lagi kan tadi udah.
Perhatian sekali mama ini.
Meskipun sakit.
Ki, kita harus ketemu.
Banyak hal yang harus lo tahu.
Gue butuh lo untuk semua ini.
Lagian dia yang mau diceraikan sama Nino.
Dia yang marah sama Nino.
Tapi malah melampiaskan emosinya sama gue.
Padahal gue udah siap banget, Sa.
Bahkan sampai sekarang lo gak bisa ngebuka hati lo buat gue.
Ketemu di mana nih kita?
Pokoknya yang penting harus aman.
Ingat ya, Sa.
Andin aja gue bisa bikin begitu.
Dan gue bisa bikin orang tua lo lebih hancur.
Sedikit ancaman buat orang yang tersayang.
Semoga dia paham maksud gue apa.
Selama ini Mbak Elsa masih berhubungan dengan Ricky.
Saya akan siapkan semuanya.
Kita akan tangkap Ricky di saat yang tepat.

anda akan aman
Tadi kata kamu kan cuma saya yang bisa serahkan Ricky dan mengarahkan polisi untuk menangkapnya.
Tapi kira-kira untuk kesalahan saya yang selama ini kerjasama dengan Ricky dan tahu posisi Ricky itu di mana.
Polisi nggak akan mengetahuinya kan?
Ya, mungkin sih, Mbak. Tapi kalau menurut saya.
Kalaupun polisi tahu, mungkin Mbak Elsa akan mendapatkan pengampunan.
Karena kan posisi Mbak Elsa sedang dalam tekanan dan ancaman serius.
Nggak, kalau gitu jangan, kayaknya nggak usah kasih tahu dulu deh ke polisi.
Biar kita berdua aja yang mengarahkan Ricky.
Ke polisi. Ya.
Ya, itu juga bisa.
Ini semua demi orang yang sudah menjadi korbannya Ricky.
Kali ini Ricky harus tertangkap.
Kebayang sih.
Betapa terguncangnya Andin setelah kejadian itu.
Kata dokter, trauma yang dialami Andin ini cukup mendalam sih.
Terutama dia itu traumanya akan kambuh ketika dia bertemu dengan lawan jenis atau laki-laki.
Iya, makanya sampai Pak Surya juga dia.
Nah itu, dia sama Om Surya aja sampai ketakutan banget.
Nah, cuma sama aku tuh dia.
Kadang-kadang sempat ketakutan juga.
Kadang-kadang enggak juga.
Kadang-kadang justru pengen aku temenin.
Ya karena mungkin dia ngeliat aku yang nyelamatin dia.
Waktu dia disekap sama Ricky.
Dan kata dokter kemarin penyembuhan Andin sih bisa makan waktu yang nggak sebentar, Tante.
Bisa jadi cukup lama.
Andin sekarang ini butuh bantuan psikiater.
Nah itu iya sih.
Nah, tante kan juga punya psikiater.
Psikiater yang biasa nanganin tante.
Nah, tapi dokter Adi kan ya, beliau pria, laki-laki.
So I don't know. Ya. Mesti.
Kayaknya sulit, Tante.
Karena kemarin Andin juga pas mau diperiksa sama dokter.
Dan kebetulan dokternya laki-laki, Andinnya nolak.
Nggak mau sama sekali.
Ya kita ini deh kita pikirkan.
Dan kita juga berusaha apa ya, kayak cari psychiatrist perempuan yang memang benar-benar bagus.
Untuk membantu terapi Andin ya.
Pelan-pelan lah, Sal.
Walaupun tadi kamu bilang akan makan waktu cukup lama.
Tapi tante percaya akan sembuh ya.
Ricky emang keterlaluan juga sih.
Kamu tuh kayak ada.
Ya, kamu udah nemenin Andin dari kemarin sampai hari ini.
Sorry tante tanya ini.
Pacar kamu gak keberatan.
Nah, itu dia, kebetulan tante juga nanya.
Sebenarnya aku sama Sienna.
Lagi ada masalah juga, Tante.
Ya, masalahnya nggak jauh-jauh.
Karena nolongin Andin sebenarnya.
Perempuan normal mana yang gak akan cemburu melihat.
Ya walaupun hopefully salah paham.
Cuma masalahnya kan.
Dia tuh tahu.
Posisinya bahwa Andin itu sebenarnya keluarga.
Dan aku tuh lebih prioritasin Sienna.
Aku udah jelasin berulang kali.
Ya udah terbentuk.
Di mindsetnya dia kalau.
Ya aku emang lebih memilih melindungi Andin ketimbang dia.
Ya udah intinya.
Salah paham lah.
Ya, pastilah itu salah paham.
Salah paham berpikir kamu lebih mentingin Andin tuh gimana sih ceritanya sampai kayak
Hari di mana waktu.
Ditaruh sesuatu di makanannya itu.
Sama suster yang baru.
Aku lagi di jalan, Tante.
Akhirnya aku bilang sama dia kalau.
Kita harus nyari Andin.
Nah, dia sih sebenarnya.
Sampai akhirnya kita ketemu.
Nah, pas di gudang itu.
Sienna untuk nunggu di mobil. Iya, stay.
Terus aku turun untuk nyelamatin Andin.
Ya, aku sempat.
Sempat berantem sama Ricky.
Lalu kemudian ketika aku mau nyelamatin.
ya udah gini deh
Tante juga sangat menyayangkan ini sih.
Tante tidak mau hubungan kamu terganggu.
Dan tante harap.
Tante boleh ketemu Sienna?
Bantu bicara sama dia.
Tante sepertinya bisa.
Baca pikiran aku ya.
Aku tuh sebenarnya gini, Tante.
Aku udah mentok.
Aku udah sampai di titik di mana.
Aku jelasin apa pun.
Dia nggak terima.
Dia nggak percaya.
Tante akan bantu.
Tante kan pernah muda juga.
Ntar tante bantu.
Nanti aku temuin sama Sienna ya.
Kayak ketemu senyum.
Ya, jadi nanti saya akan siapkan alat.
Untuk kita bisa tahu posisi Ricky di mana.
Sebelumnya saya mau ngecek kondisi kakak saya dulu.
Sebelum bertemu dengan Ricky.
Saya juga nggak perlu tahu.
Ya, tapi asal.
Tidak ada niatan lagi kan untuk menyakiti Bu Andin.
Saya rasa udah cukup.
Pembicaraan kita ya sampai sini ya.
Saya mengucapkan terima kasih.
Anda sudah bersedia untuk bekerja sama dengan saya.
apa sadar sih
oh ya tuhin
udah ada atau gak

Tapi ya semoga.

Lo di mana? Gue gak sabar nih buat ketemu.
Sama lo.
Kalau nggak terpaksa.
Gue udah gak mau berurusan sama lo selama ini, Rick.
Gue udah pakai seragam yang dikasih sama Bu Bos.
Padahal belum dapat izin dari lo.